Hujan abu erupsi Gunung Merapi tampak di Desa Tegalmulyo, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Dalam video amatir yang direkam warga terlihat material hujan abu bercampur dengan pasir yang cukup tebal.
Hujan abu ini muncul selang 30 menit setelah erupsi Gunung Merapi.
Desa Tegalmulyo hanya berjarak 4 km dari puncak Gunung Merapi.
Bahkan hujan abu ini sempat membuat warga panik karena suasana yang mencekam.
Setelah hujan abu mengguyur, banyak warga yang langsung turun dan mengungsi ke tempat evakuasi sementara.
Gemuruh kayak suara angin dan hujan.
Terus disusul tuh kayak wedhus gembel itu langsung keluar terus menerus gitu.
Terus panik langsung ke sini semua.
Di sini hujannya hujan abu tebal.
Tadi kalau sini nggak begitu tebal, tapi di rumah yang ke jamuran ke atas kayak malam itu petang.
Berapa kilometer jaraknya dari puncak?
Jarak daratnya sekitar 4 km.
Tapi kalau di Tegalmulyo seperti yang
Teman-teman tahu, teman-teman ketahui bahwasannya ada masih hujan.
Ada hujan abu yang mungkin begitu ya agak tebal sedikit gitu ya.
Dan kita sebenarnya juga sudah koordinasi dari kemarin-kemarin terkait dengan yang di Balerante ataupun di Tegalmulyo.
Untuk warga sebaiknya tetap mengungsi di TS.
Sementara itu, rekaman video amatir juga menunjukkan hujan abu disertai pasir di sejumlah wilayah di Boyolali.
Termasuk di Kecamatan Musuk dan Kecamatan Taman Sari.
Sebelumnya Gunung Merapi meluncurkan awan panas pada pukul 13.35 waktu Indonesia Barat.
Luncuran awan panas dengan jarak 2000 meter mengarah ke arah barat daya dan berhulu di Kali Krasak dan Boyong.
Erupsi di waktu ini memiliki tinggi kolom 1.600 meter dan menjadi yang terbesar sejak erupsi mulai tanggal 4 Januari 2020.
BPBD Boyolali langsung mengirim 6.000 lembar masker serta logistik ke wilayah yang terkena hujan abu.
Ya sekitar 1.13.00 sekian ya.
Jadi ada letusan dengan tinggi kolom 1.600 ke arah selatan, cenderung selatan dan barat daya.
Namun angin terbawa ke timur sehingga wilayah Boyolali ya KRB 2 sebetulnya di Meri mana di Sangup, Dukuh Meri, Dukuh Sudimoro, Dukuh Beling abu sangat tebal.
Sudah kirim asesmen tim TRC dan logistik termasuk masker 6.000 pieces buat warga di sana.
Namun hujan abu disertai pasir tidak berlangsung lama karena setelah itu hujan deras mengguyur wilayah Boyolali sehingga udara dan jalanan kembali bersih setelah diguyur hujan yang cukup deras.
Tim Liputan CNN Indonesia.